Obat antivirus yang telah memperoleh izin penggunaan darurat di beberapa negara.
Telah tiba di tanah air Senin 3 Januari.
Obat bernama Molnupiravir yang diproduksi oleh produsen obat Merck ini
Dapat digunakan pada pasien COVID bergejala ringan dan sedang.
Hari ini kita akan datang Molnupiravir import.
Ya, jadi kita udah simpan dulu, kalau nanti ada apa-apa kita sudah siapkan obatnya.
Karena ini terbukti bisa mengurangi laju masuknya ke rumah sakit.
Molnupiravir bekerja dengan cara mengacaukan kode genetik virus corona.
Dan dengan demikian menghambat atau mengurangi replikasi virus COVID.
Obat ini sudah mendapatkan izin penggunaan darurat.
Dari Badan Pengawas Obat dan Produk Kesehatan Inggris atau MHRA.
Dan Badan Pengawas Obat dan Makanan Amerika Serikat atau FDA.
Menurut Guru Besar Farmakologi Universitas Indonesia, Yahdiana Harahap,
Obat ini memiliki keunggulan, juga kekurangan.
Kelebihannya karena dia bisa diberikan secara oral ya dalam bentuk tablet.
Kelebihan lainnya ya itu tadi, dari studi klinis dia bisa mengatasi beberapa varian.
Dari SARS-CoV-2, termasuk varian Delta.
Memang ada efek samping ya, tetapi efek sampingnya itu tidak dijelaskan dengan rinci.
Bahwa ada efek samping yang dilaporkan.
Dari 710 orang itu ada 216 orang yang merasakan efek samping.
Tetapi efek sampingnya itu dikatakan ringan.
Dokter spesialis paru Erlina Burhan menjelaskan,
Kapan obat Molnupiravir bisa dikonsumsi?
Obat Paxlovid ini bukan diperuntukkan untuk pencegahan.
Jadi tidak betul yang mengatakan oh, obat ini harus diminum jauh sebelum ada gejala.
Jadi dikatakan untuk orang yang terkonfirmasi positif.
Tapi gejalanya ringan atau gejala yang sedikit tapi berpotensi untuk menjadi berat.
Menurut Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO,
Molnupiravir tidak dapat menggantikan pentingnya vaksinasi untuk melawan COVID-19.